Berbagai motor unik muncul dalam ajang Street Race Polda Metro Jaya yang digelar di kawasan Ancol, Jakarta Utara, Minggu siang.
Selain jenis motor kecil hingga motor besar, sejumlah peserta turut membawa motor listrik yang dikenal berkecepatan standar untuk mengikuti balapan ini.
Mereka memanfaatkan ajang ini untuk memperkenalkan adanya motor listrik yang berkecepatan tinggi.
Mereka mengklaim motor listrik ini mampu bersaing dengan motor sport bermesin 200 hingga 250 cc.
Kita tuh ingin mengenalkan bahwa ada motor listrik yang kencang juga. Selama ini kan orang-orang menganggap motor listrik apaan sih, kan selalu pelan. Sekarang kan lagi digembar-gembor tentang penghijauan, ya kan, hemat energi. Nah, harapannya dengan motor listrik ini kita bisa mengikuti atau
Ajang balap Street Race Polda Metro Jaya ini diikuti sebanyak 350 peserta dengan beragam jenis motor balap yang dibagi dalam 8 kelas balap.
Ajang ini digelar untuk memfasilitasi para pegiat balap motor dan balap liar untuk tidak menggelar balapan sendiri di jalan raya yang beresiko terjadinya kecelakaan.
Setelah dibuka, ternyata pesertanya membludak. Hari ini ada 350.

Ajang yang sedianya dilakukan jam 9 pagi sempat mundur dari jadwal yang ditentukan karena hujan dan adanya genangan air di lintasan.
Gunawan Sugro, Jakarta.